Lakukan hanya akan membuat Papi menyesal menerima donor ginjal dari kamu. Dan itu akan membuat Papi semakin merasa bersalah sama kamu, Kamila. Dan itu sama aja kamu membunuh Papi secara perlahan-lahan, Mila. Alena, aku sama
Sekali tidak punya pikiran seperti itu, Alena.
Pikiran kamu tuh ke mana sih, Kamila?
Mila adalah anak kandung Haris.
Anak kandungnya Haris?
Tapi kenapa selama ini?
Ibu Laras tidak pernah mengatakannya.
Pada saya bahwa Kamila itu adalah.
Anak kandungnya Haris, Bu.
Begini dok, sebelumnya kami merahasiakan.
Hal ini sama Haris. Karena kalau Haris
Tahu Kamila itu anak kandungnya Haris.
Haris akan menolak Kamila.
Untuk mendonorkan ginjalnya untuk Haris.
Tapi sekarang Haris sudah tahu semuanya.
Jadi kami rasa tidak ada yang
Perlu disembunyikan lagi.
Karena itu, Effendi, Ibu menanyakan semuanya ini.
Karena ibu sangat
Mengkhawatirkan Kamila. Ibu tidak.
Mau terjadi apa-apa dengan Kamila.
Saya hanya terkejut saja mendengarnya.
Dan bisa maklum kalau Nak.
Sekali lagi kami minta.
Untuk bantu Haris dan Kamila.
Tolong berikan kemampuan.
Yang terbaik saat proses.
Baiklah, Dok. Untuk sementara
Pertanyaan kami cukup segitu dulu.
Nanti kalau kami ada pertanyaan, kami akan menemui dokter lagi.
Jadi dia benar-benar
Anak kandungnya Haris.
Kalau Kamila mendonorkan ginjalnya.
Untuk orang yang sudah menyia-nyiakan kamu.
Alena, kok kamu udah mau pulang aja sih?
Kok kamu nggak bilang kalau kamu mau ke sini?
Aku baru aja di rumah sakit tadi.
Aku tahu kok.
Kamu udah ketemu sama Tante Ambar belum?
Dan sekarang aku mau ngomong berdua sama kamu.
Aku sudah mengetahui rencana kamu mendonorkan ginjal untuk Papi.
Dan aku nggak nyangka.
Ternyata itu ya arti ketulusan buat kamu.
Memang donor ginjal yang kamu berikan untuk papi itu ikhlas.
Tapi aku nggak nyangka, Kamila.
Ternyata keikhlasan itu gak sepenuhnya baik.
Itu cara seorang anak untuk membantu orang tuanya.
Aku sangat salut dengan keteguhan hati kamu.
Tapi aku nggak nyangka.
Di balik kepolosan kamu.
Kamu menyimpan rencana jahat untuk menghukum papi aku.
Alena, aku benar-benar nggak paham rencana jahat maksud kamu apa, Alena?
Kamu nggak ngerti.
Kamu dengar aku ya, Kamila.
Percuma kamu mendonorkan ginjal kamu untuk papi.
Tapi setelah itu kamu meninggalkan Papi untuk selamanya.
itu bukan pengabdian sofie
itu bukan pengabdian sofie
Itu bukan pengabdian seorang anak, Kamila.
Itu adalah kewajiban yang kamu lakukan dengan paksaan.
Dan aku gak nyangka ya.
Kamu tega melakukan itu sama papa kandung kamu sendiri.
Aku gak mau dengar apa pun lagi dari kamu.
Semuanya udah jelas buat aku, Kamila.
Sekarang aku hanya bisa berharap kamu menggunakan hati nurani kamu, Kamila.
Tolong kamu pikirkan.
Apa yang kamu lakukan hanya akan membuat Papi menyesal menerima donor ginjal dari kamu.
Dan itu akan membuat Papi semakin merasa bersalah sama kamu, Kamila.
Dan itu sama aja kamu membunuh papi secara perlahan-lahan, Mila.
Aku sama sekali tidak punya pikiran seperti itu, Alena.
Pikiran kamu tuh ke mana sih, Kamila?
Apa yang kamu lakukan itu hanya akan membuat Papi semakin menderita, tahu nggak?
Dan aku gak akan biarin itu.
Aku gak akan diem aja, Kamila.
Aku akan kasih tahu semua ini sama Papi.
Supaya Papi tahu apa yang harus dia lakukan sama kamu.
Enggak, Alena, aku mohon tolong kamu jangan bicara seperti itu, Alena.
Aku nggak mau.
Kalau Papa tahu hal ini, Papa nggak akan menerima ginjal aku.
Kalau memang itu yang terbaik buat Papi, kenapa enggak?
Kamu nggak mau kan kalau papa tambah sakit?
Kamu dengerin aku ya, Kamila.
Sekarang mendingan kamu pikir ulang untuk mendonorkan ginjal kamu untuk papi.
Kalau memang semua itu membuat kamu semakin jauh dengan papi, mendingan gak usah.
Karena aku tahu, Kamila.
Papi itu bukan hanya membutuhkan ginjal, tapi Papi membutuhkan anak kandungnya.
Daripada ginjal yang kamu berikan akan menjadi racun untuk papi.
Lebih baik kamu simpan sendiri.
Mendonorkan ginjal.

Papa harus terima itu, Papa harus terima.
Dengarkan Papa ya, Nak.
Papa mohon, kamu jangan lakukan itu.
Percuma kamu mendonorkan ginjal kamu untuk papi, tapi setelah itu kamu meninggalkan papi untuk selamanya.
Apa keputusan yang Mila ambil ini masih salah juga, Ma?
Mila benar-benar bingung, Ma.
Kamu jangan bohong sama aku.
Udah, lebih baik kamu hapus air mata kamu.
Jangan sampai tangisan kamu membangunkan Kava.
Kalau Kava tahu mamanya itu cengeng.
Taufan tahu.
Iya, aku tahu.
Tadi aku lihat kamu di depan rumah.
Kamu pergi sama Alena kan?
Mila, apa pun yang dikatakan Alena sama kamu,
Kalau itu menyakitkan hati kamu.
Lebih baik kamu lupain.
Karena aku tahu.
Mudah bagi kamu untuk mengambil keputusan seperti yang kamu ambil sekarang.
Makasih ya, Kak Taufan.
Sekarang hapus air mata kamu.
kasian kak fah
Iya, Kak.

Aku

baik ini bisa
janda panggil kita